Kalijodo berlokasi di Kelurahan Pejagalan, Kecamatan Penjaringan, Jakarta Utara.
Situs yang sering dikunjungi di Kalijodo meliputi RT 001, 003, 004, 005, dan 0.
Lokasi tersebut sejauh ini dianggap sebagai pemukiman kumuh liar.
Di Kalijodo terdapat 50 kafe yang beroperasi setiap hari.
Di lokasi prostitusi ini dipekerjakan sekurang-kurangnya 150 wanita sebagai pekerja seks.
Pada malam hari, jumlah ini meningkat mencapai 500 pekerja seks.
Kalijodo mencakup wilayah seluas 5 hektar dan merupakan bagian dari 5 rukun warga.
Berdasarkan data RW, sekitar 2.000 keluarga tercatat tinggal di wilayah Kalijodo.
Aktivitas prostitusi di Kalijodo memberi pemasukan 100 ribu hingga 1 juta rupiah.
Bagi setiap pekerja seks dari pelanggannya.
Usia pekerja seks pun bervariasi, dari usia muda hingga paruh baya.
Setiap hari mereka rata-rata melayani 5 pelanggan.
Pada hari ramai, jumlah pelanggan dapat mencapai 15 orang.
Industri ini kabarnya dilindungi 5 bos besar di Kalijodo.
Bisnis minuman beralkohol juga cukup laris di Kalijodo.
Diperkirakan 96 ribu bir terjual.
Tiap bulan di kafe-kafe di Kalijodo.
Penjualan bir ini menyumbang omset 5,76 miliar rupiah.
Adanya prostitusi tidak jarang menimbulkan kekhawatiran, terutama terkait dengan penularan HIV.
Pada 2015, Puskesmas Penjaringan melaporkan 101 orang terkena HIV.
Angka ini berarti 8 orang baru terjangkit setiap bulannya.
Rama Aditya Dharma, CNN Indonesia.